Putri yang tersihir.
Suatu ketika, seorang tentara bernama Achilles mengucapkan selamat tinggal kepada rekan-rekannya dan berangkat ke rumahnya.
Setelah bepergian selama berhari-hari, ia tidak punya uang untuk membeli makanan untuk dirinya atau untuk kudanya, dan rumahnya masih sangat jauh.
Dia sangat lapar dan lelah ketika tiba di sebuah kastil yang besar dan juga indah.
Dia memasuki kastil, menaruh kudanya di istal, memberinya makan, dan pergi ke istana.
Di salah satu ruangan, sebuah meja telah disiapkan dengan makanan dan minuman terbaik yang bisa didapatkan seseorang.
Dia makan dan minum sepuasnya ketika tiba-tiba seekor beruang masuk.
Oh, jangan takut. Aku bukan beruang yang menakutkan.
Ya, dari tempatku berdiri sepertinya kau menakutkan.
Santai, sebenarnya aku adalah seorang gadis, seorang putri yang disihir.
Dan jika kau melewati satu malam di sini, sihirnya akan hilang.
Aku minta maaf, tapi aku tidak berpikir aku ingin bermalam dengan seekor beruang.
Aku tidak akan membahayakanmu.
Beruang itu menunjukkan kepada Achilles potret seorang putri cantik.
Ini aku, Putri Paris.
Terima kasih. Dan jika kau bermalam dan membantuku menghilangkan sihir itu, maka aku akan menikahimu. Aku berjanji.
Aku ingin menjadikan kau sebagai istriku. Baiklah, aku akan menginap.
Terima kasih, Achilles. Sampai ketemu besok.
Achilles mengangguk dan beruang itu pergi.
Lelah dari perjalanannya yang panjang, ia pergi tidur.
Ketika matahari terbit keesokan paginya, sang putri masuk.
Dia bahkan tampak lebih cantik daripada potretnya.
Kau telah membantuku untuk menghilangkan sihir itu, Achilles.
Terima kasih. Seperti yang aku janjikan, aku ingin kau bersiap.
Pernikahan itu dirayakan dan mereka hidup bahagia bersama.
Hari berlalu dan Achilles segera memikirkan rumah lamanya dan ingin mengunjunginya.
Tolong jangan pergi. Kau tidak bahagia di sini.
Sayangku, aku benar-benar ingin bertemu dengan orang tuaku.
Tapi jangan khawatir, aku akan segera kembali.
Baiklah, baiklah kalau begitu.
Jika kau harus pergi, maka silahkan ambil tas biji ini.
Ke mana pun kau pergi, lemparkan benih-benih ini di kedua sisi jalan.
Di mana pun mereka jatuh, pohon akan tumbuh.
Dan dari pohon-pohon ini buah langka akan tumbuh dan burung-burung yang indah akan bernyanyi.
Segala sesuatu tentangmu begitu ajaib.
Aku sangat bersyukur telah menikah denganmu.
Dan aku bersyukur telah menemukanmu.
Achilles mencium tangannya dan kemudian pergi.
Selama beberapa hari berikutnya, ke mana pun Achilles pergi,
Ia melempar benih.
Benih ajaib.
Dan setelah itu pohon pohon tumbuh seolah olah merayap keluar dari bumi.
Suatu hari di tengah lapangan terbuka.
Dia melihat sekelompok pria duduk di atas rumput, bermain kartu.
Di dekat mereka, kettle tergantung.
Dan meskipun tidak ada api di bawahnya, sup di dalamnya mendidih.
Halo, tuan-tuan di sana.
Kalian memiliki hal yang hebat, kettle mendidih tanpa api.
Mengagumkan, tetapi aku memiliki sesuatu yang lebih luar biasa.
Dia mengeluarkan satu biji dan melemparkannya ke tanah.
Lalu kemudian pohon tumbuh dengan buah buahan langka di ranting rantingnya.
Dan burung-burung yang indah bernyanyi di sekitarnya.
Dari mana dia mendapatkan benih ajaib itu?
Hanya putri ajaib yang memiliki benih ini.
Aku pikir dia adalah pria yang membantunya mematahkan sihir.
Yang kita berikan padanya.
Dia harus membayarnya.
Iya, mari kita buat dia tidur selama setengah tahun.
Achilles tidak tahu bahwa orang-orang ini adalah para penyihir yang telah menyihir Putri Paris.
Mereka mengucapkan mantra padanya dan Achilles segera terjatuh dari kudanya dan tertidur lelap.
Segera setelah itu, Putri Paris diberitahu oleh tentaranya bahwa semua puncak pohon.
Telah kering dan mati.
Oh, ini sangat tidak baik.
Sesuatu pasti terjadi pada suamiku.
Dia memutuskan untuk mencarinya.
Dia pergi melalui jalan yang sama di mana Achilles telah pergi.
Dan ketika dia mencapai tempat lapangan terbuka.
Dia melihat pohon yang indah dan di bawahnya ada suaminya.
Dia menggoyang-goyang, memanggilnya dan bahkan mencubitnya.
Tetapi suaminya tidak bergerak.
Putri Paris sangat marah dan dalam kemarahannya dia mengutuk.
Kau tukang tidur, aku berharap badai akan mengangkatmu dan membawamu pergi jauh.
Ke negara-negara yang tidak dikenal.
Dia jarang mengucapkan kata-kata ini ketika angin yang kencang datang bertiup dan bersiul.
Dan mengangkat prajurit itu dan membawanya pergi di depan mata sang putri.
Sang putri segera merasa menyesal.
Dengan kata-katanya, tetapi itu sudah terlambat.
Oh tidak, apa yang telah kulakukan?
Sementara itu, Achilles terbawa angin dan dilemparkan ke sebuah pulau.
Pada saat dia membuka matanya, setengah tahun telah berlalu.
Dia bangun, melompat lurus di atas kakinya, dan melihat sekeliling.
Bagaimana aku bisa ke sini?
Siapa membawaku ke sini?
Ketika dia berjalan di sepanjang pantai berpasir di pulau itu.
Dia melihat tiga orang berkelahi.
Mereka adalah anak-anak dari penyihir jahat itu.
Ada apa ini? Kenapa kalian semua bertengkar?
Tuan, kau tahu, ayah kami meninggal dan meninggalkan kami tiga hal yang luar biasa.
Karpet terbang, sepatu bot 7 liga, dan topi yang tidak terlihat.
Tapi sepertinya kita tidak bisa memutuskan siapa yang akan mengambil apa.
Oh, kalian penyihir yang lucu, hentikan pertengkaran kalian.
Jika kalian mau, aku akan membagi hal-hal itu di antara kalian semua sehingga semua orang akan puas.
Para penyihir itu setuju.
Sekarang, apakah kalian melihat pohon kelapa itu yang daunnya menyentuh ke tanah?
Simpan ketiga benda ajaib ini dekatku dan lari ke pohon kelapa itu dan kembali.
Siapa pun yang tiba lebih dulu dan memilih di antara tiga keajaiban ini.
Siapa pun yang akan mencapai posisi kedua akan memilih di antara dua keajaiban itu.
Dan yang ketiga, ya, dia akan mengambil apa yang tersisa.
Dalam sekejap, ketika penyihir itu berlari menuju pohon kelapa.
Achilles tersenyum dan mengambil sepatu bot tujuh liga.
Topi yang tidak terlihat duduk di atas karpet terbang dan pergi mencari kerajaannya.
Setelah beberapa waktu, dia datang ke gubuk dan masuk.
Di sana dia melihat seorang wanita tua.
Selamat pagi, Nenek. Aku sangat lapar.
Bisakah kau memberikanku sesuatu untuk dimakan?
Tentu saja, Nak. Silahkan duduk.
Achilles duduk dan wanita itu menggerakkan tangannya ke udara.
Segera sebuah meja besar dengan makanan paling lezat keluar dari udara.
Wow, kau seorang peri.
Aku bisa jadi segalanya. Sekarang diam dan makan makananmu.
Achilles memakan makanannya itu sesuka hati.
Dan begitu dia selesai, meja itu menghilang secara ajaib.
Terima kasih banyak untuk makanannya.
Sekarang, apakah kau bisa membantuku untuk hal yang lain?
Aku akan berterima kasih kepadamu selamanya.
Achilles menceritakan segalanya kepada peri tua itu.
Jadi di sinilah aku, berusaha menemukan istri tercintaku Paris.
Tolong beritahu aku cara menemukannya.
Aku tidak pernah mengerti kalian anak muda.
Siap melakukan apa pun untuk cinta.
Tolong, aku mencintainya.
Itu bukan masalahku.
Aku akan memanggil angin dan bertanya kepadanya.
Dia berhembus ke seluruh dunia, jadi dia pasti tahu di mana istrimu tinggal.
Dia pergi ke halaman dan berseru dengan suara yang keras.
Oh angin, datanglah kepadaku sekaligus.
Tiba-tiba dari semua sisi, angin mengamuk muncul dan meniup begitu keras sehingga gubuk bergetar.
Tenanglah, angin yang kencang.
Dan beritahu aku jika kau melihat Putri Peris yang cantik di mana saja.
Ya, nenek tua.
Putri Paris yang cantik hidup di kerajaan baru.
Suaminya menghilang ketika sedang marah.
Tidak tahu bahwa dia di bawah mantra oleh penyihir jahat.
Dia menyesali tindakannya dan masih merindukan suaminya.
Tetapi sekarang berbagai raja dan pangeran datang kepadanya setiap hari untuk memintanya menikah.
Dan seberapa jauh jaraknya dengan kerajaan itu?
Dibutuhkan waktu 30 tahun untuk berjalan ke sana.
Tahun untuk terbang di atas sayapku.
Dan jika aku meniup, aku bisa membawanya hanya dengan 3 jam.
Aku ingin kau membawaku ke istriku.
Dan kedua, aku akan melakukannya jika kau mengizinkan aku tinggal di kerajaanmu selama 3 hari 3 malam.
Aku tidak peduli.
Kau bisa tinggal selama 3 minggu jika kau mau.
Bersiaplah untuk perjalanan.
Tapi jangan takut.
Aku tidak akan menyakitimu.
Tidak ada, aku tidak mengatakan apa-apa, bukan apa-apa.
Tiba-tiba, angin kencang bersiul dan meniup.
Achilles dibawa ke udara dan melewati gunung dan juga laut.
Tepat di bawah awan.
Dan hanya 3 jam, dia berada di kerajaan baru tempat putri cantik itu tinggal.
Selamat jalan, anak muda.
Aku kasihan padamu dan tidak ingin tinggal di kerajaanmu.
Karena jika aku mulai bergerak, tidak ada satu rumah pun yang akan tertinggal di kota ini.
Tidak ada satu pohon di kebun pun.
Aku akan menggulingkan semuanya.
Akulah angin yang kuat.
dia memang suka berguling
tidak ada yang bisa mengguling
Dia memang suka pamer.
Kau angin yang kuat dan perkasa.
Terima kasih telah membantuku.
Achilles mengenakan topinya yang tidak terlihat dan pergi ke istana.
Dia memasuki ruangan besar.
Di sekeliling meja terlihat ada banyak raja dan pangeran yang datang untuk merayu Putri Paris.
Ketika salah satu dari mereka.
Menawarkan sebuah gelas berlian sebagai hadiah.
Achilles memukul gelas itu dan memecahkannya.
Semua tamu terkejut.
Saat itu, sekantung benih yang telah diberikannya dijatuhkan dari sakunya.
Putri Paris langsung bisa mengenalinya.
Dia ada di sini.
Dengan gembira, dia memberikan teka teki untuk para tamunya.
Baiklah, tuan-tuan, ini teka-tekinya.
Aku punya peti mati buatan tangan dengan kunci emas.
Aku telah kehilangan kunciku dan tidak pernah berharap untuk menemukannya.
Tiba-tiba, kuncinya telah menemukan diriku.
Siapa pun yang bisa menebak teka-teki itu akan menjadi suamiku.
Semua raja dan pangeran mencoba menebak nebak jawabannya, tetapi sia-sia.
Sayangku, jika kau di sini, keluarlah dan tunjukkan dirimu.
Achilles melepas topinya yang tidak terlihat, meraih tangan sang putri, dan menciumnya.
Inilah kunci dari teka-tekiku. Peti mati itu adalah diriku sendiri.
Dan kunci emas adalah suamiku yang setia.
Siapa yang akan menebaknya?
Semua raja dan pangeran mengerutkan kening dan pergi dengan sedih.
Putri Paris dan Achilles saling berpelukan.
Aku sangat menyesal, sayangku.
Kemarahanku mengendalikanku dan.
Tenanglah, angin memberitahuku segalanya.
Aku tidak marah, tetapi senang telah menemukan jalan kembali kepadamu.
Terima kasih, sayangku. Aku berjanji untuk tidak pernah kehilangan kesabaran lagi.
Selama kau tidak mengirimku ke pulau yang jauh, sayangku.
Keduanya senang bisa dipersatukan kembali.
Putri Paris mengirim pengawalnya untuk membawa orang tua Achilles ke kastil.
Sehingga mereka bisa tinggal bersamanya.
Achilles sangat bahagia dan lebih mencintai sang putri.
Putri Paris tidak pernah kehilangan kesabaran lagi.
Dan untuk Achilles, dia belajar beberapa trik sulap dari istrinya.
Dan senang menggunakannya kapan saja dia bisa.
Aku.